Siapa yang tak sabar ingin segera berlibur ke Korea Selatan?
Ya, per 1 Juni 2022, Korea Selatan resmi membuka pintu masuk bagi turis asing.
Sebelumnya, pemerintah Korea Selatan menangguhkan pemberian visa jangka pendek khususnya bagi turis asing.
Sejak April 2020 akibat pandemi COVID-19.
Nah, bagi yang ingin melakukan perjalanan ke Korea Selatan, ada beberapa yang harus diperhatikan.
Pertama, Anda harus melengkapi sejumlah persyaratan untuk mendapatkan visa dari Korea Visa Application Center.
Salah satu kelengkapan dokumen yang disyaratkan adalah sertifikat vaksinasi minimal dosis kedua.
Setelah visa dan tiket perjalanan didapat, Anda juga harus memiliki bukti hasil tes PCR negatif dalam 48 jam sebelum keberangkatan dalam bahasa Inggris atau Korea.
Nantinya hasil tersebut akan diperlihatkan kepada petugas loket bandara di Indonesia.
Sementara itu di pesawat, pembatasan jumlah penumpang sudah tidak berlaku, tetapi penggunaan masker masih wajib.
pembatasan jumlah penumpang di indonesia
Saat ini saya baru saja tiba di Bandara Incheon, Seoul, Korea Selatan.
Di mana setelah menempuh perjalanan kurang lebih 7 jam dari Bandara Soekarno-Hatta.
Nah, bagi Anda yang ingin melakukan perjalanan ke Korea Selatan,
Selain melengkapi keperluan pelengkapan visa, syarat vaksinasi dan juga syarat hasil tes PCR negatif maksimal 48 jam.
Ada juga nih satu hal yang tak kalah penting.
Untuk masuk ke Korea Selatan yakni harus memiliki keycode seperti ini.
Nah, caranya seperti apa? Saya akan tunjukkan kepada Anda.
Quarantine COVID-19 Defense atau Q-Code disyaratkan bagi semua penumpang di terminal kedatangan internasional.
Ada 8 langkah yang harus dilalui, mulai syarat dan ketentuan.
Email, informasi paspor, alamat, dan nomor telepon saat
selain itu anda harus menggunakan kode qr yang sudah anda pindahkan
Hasil tes PCR negatif sebelum berangkat.
Hingga kondisi kesehatan terbaru.
Selanjutnya, Anda akan menerima QR Code dalam lampiran Q-Code yang sudah didaftarkan.
QR code akan dipindai sesaat setelah sampai di Bandara Incheon.
Namun Anda harus bersabar menunggu proses pemindaian karena antrian di loket cukup panjang.
Setelah dipindai, Anda harus melewati pengecekan imigrasi.
Adapun tahap terakhir, Anda harus melakukan tes PCR.

Bandara Incheon ada loket khusus untuk tes PCR dengan biaya sekitar 80.000 won atau lebih dari 900.000 rupiah.
Setelah mendapat hasil tes PCR negatif, Anda diperkenankan jalan-jalan dan menikmati keindahan Korea Selatan.
Kus Indra, Seoul, Korea Selatan.